Ya mau lah.
Nah, malam aku jemput ya.
Gue mau ngajakin lu makan malam, mau nggak?
Gak salah denger nih gue.
Loh, emang kenapa?
Enggak.
Cuma ya tumben-tumbenan aja lo ngajak gue makan malam.
Nih, gue cuma mau jawaban dari lu.
Ini kan gue gak ketahuan.
Masya Allah, Dok.
Kenapa itu pasiennya?
Pasangan ini selingkuh.
Terus mereka kecelakaan.
Ya, kasihan amat ya.
Udah selingkuh dosa.
Matinya kecelakaan lagi.
Nauzubillah min dzalik.
Ra, lu bangun juga, Ra.
Aduh, besok-besok lu jangan nyuci lagi ya.
Aduh, Ibu khawatir, Ra.
udah aku udah
Udah.
udah aku udah
Ngerepotin ibu.
Udah.
Gak apa-apa, Ra.
Yang penting lu sekarang sehat dulu ya.
Eh, tau gak?
Barusan ada pasangan selingkuh.
Matinya kecelakaan lagi.
Dera.
Alah, tahu nih banyak dosanya kali.
Ini kok orang jadi pada pakai kain putih gini?
Ya, kan gue udah bilang.
konditor udah mati
astagfirullah bulan itis
Yang udah mati.
Mereka masih pada nafas tahu.
Udah diikat dia nih tiga orang gak berguna ini.
Siapa tuh?
Aduh, Era, udah buka pintu deh.
Ya Allah, Mami capek tahu.
Aduh, buka pintunya deh.
Ya, lo sih.
Kirain gue siapa?
Lu tau nggak, Ra? Kemarin itu gue ke rumahnya Opi.
Dan gue lihat Tante Merry itu udah balik.
Hah? Yang bener loh.
Dan yang lebih gawatnya lagi,
Mereka semua tuh.
Ngerencanain buat bebasin ibunya Laura.
Dan bapaknya Lucky.
Lo sih.
Dari kemarin gue hubungin gak bisa-bisa.
Ya emang gue lagi sibuk.
Tapi lo tenang aja.
Semuanya bakal gue beresin besok.
Sekarang semua keluarga Laura.
nyokapnya udah mampus
Nyokapnya.
Udah mau.
Dia juga ikutan mampus.
Sekarang gak ada lagi yang bisa ngelindungin Laura.
Gue bisa nyingkirin dia.
Dan gue jamin.
Dia bakal nyusul nyokapnya ke neraka.
Lagi cariin dia, dia malah nggak ada. Laura.
Gue mau ngomong tuh lu tapi lu jangan percaya dulu ya.
Gue tadi denger Era sama Sisi ngomong sesuatu.
Tapi gue mohon sama lu, lu jangan percaya dulu.
Katanya nyokapnya Laura dan bokap lu udah.
Udah ngomong aja apaan.
Bikin orang penasaran aja lu.
Dengerin dulu, lu dengerin dulu ya.
Lu jangan percaya dulu.
Gimana caranya dong?
Hei sayang. Ada apa, Ki?
Ntar malam kamu ada acara?
Kayaknya enggak tuh. Kenapa?
Aku mau ngajakin kamu makan malam.
Ya mau.
Nah, malam aku jemput ya.
Eh, gue.
Gue mau ngajakin lu makan malam, mau nggak?
Gak salah denger nih gue.
Loh, emang kenapa?
Enggak.
Cuma ya tumben-tumbenan aja lo ngajak gue makan malam.
Lu mau nggak makan malam sama gue?
Ya mau lah, masa nggak mau?
Bener ya?
Oke? Ya. Eh, lu mau ke mana?
Mau kelas.
Ya udah, gua ke sana ya.
Masa tadi Glenn ngajak gue makan malam?
Lah, kok samaan gitu ya?
Tadi si Lucky juga ngajakin gue.
Emang bener, Ra?
Lu juga kan diajak sama Glenn?
Tapi kok bisa barengan gitu sih?
Kan kita mau double date.
Romantis banget tuh.
Pokoknya lu berdua ntar malam.
Jadi semua ini kalian yang nyiapin?
Wah, hebat ya.
Kalian pinter bikin tersanjung.
Ya udah, pokoknya sekarang kalian duduk.
Gue sama Glenn mau nyiapin sesuatu.
Berhasil. Ya pasti berhasil dong. Ini kan demi kebenaran. Ya sebentar. Apa ya? Mana bubuknya? Oh iya, bego. Di gue. Yuk cepetan. Orang
Jahat itu sekali-sekali harus diginiin. Bener. Nih, udah. Yang banyak ini nih. Nah, ini juga nih.

Kok. Harus.
aslinya aja masuk kasih
Banyak ular nih.
Ingat ya, jangan sampai ada yang ketinggalan.
Cepet deh.
Uang tuh yang paling penting, uang sama perhiasan.
Era gimana? Oh my.
God, aduh gimana ini?
Ra, Ra, jangan dong, Ra. Ampun,
Yara, gue emang selalu jahat sama lu, tapi maafin gue ya. Iya.
Ra, maafin gue juga, Ra. Gue gak mau, Ra, please.
Tapi kalian harus rasain dulu gimana rasanya disakitin.
Ra, Ra, ampun, Ra. Ra, please, Ra.
Please, Ra. Ra, ampun, Ra, Ra, please jangan dong, Ra.
Ra, gue mohon, Ra, ampun.
Baby.